Sugeng Teguh Santoso menyebut tidak punya temuan bukti terkait isu ditemukannya sejumlah uang dalam jumlah besar di kediaman Ferdy Sambo.
Temuan uang pecahan dolar ini Amerika atau Singapura masih harus ditelusuri di rumah Jalan Bangka 11 ya, rumah dari Irjen Ferdy Sambo.
Kalau temuan IPW seperti apa? 900 miliar rupiah nominalnya.
IPW tidak punya temuan, tetapi punya informasi atau bisikan ya sebelum ada penyebutan uang besar itu katanya pada saat penggeledahan ya, waktu penggeledahan di tiga tempat itu ada ditemukan uang ya.
Itu pertama tuh IPW dapat pada hari penggeledahan. Bahkan ada ditemukan foto ya, foto-foto gitu ya.
Nah, ini kan informasi.
Ternyata kemudian berkembang.
Jumlahnya 900 miliar katanya ya.
Ini juga kemudian menjadi isu.
Oleh karena itu, dan sudah dibantah oleh Polri ya.
Tetapi masyarakat itu punya rasionalitas ya.
Kalau kita berbicara melindungi judi online, tadi itu saya pagi dengan PPATK.
PPATK menyatakan transaksi dalam judi online dalam satu tahun itu ratusan triliun.
Perlindungannya kemudian diberikan, berarti ada bagian yang kemudian menjadi haknya pelindung.
Kemudian dipetakan lebih jauh lagi bahwa FS ini melindungi judi online, berarti ada sejumlah uang yang dia dapat diduga kuat, ya.
Kemudian dikaitkan dengan penemuan secara logik ini seperti mungkin ya.
Tapi yang beredar, foto-foto beredar dibantah ya.
Oleh karena itu IPW menyarankan bahwa.
Perkara ini diekspos kepada publik.
Diekspos pada publik itu yaitu menghadirkan tersangka dan juga barang bukti.
Ini kan langkah PPATK sudah membekukan rekening dari para tersangka.
Ini yang saya dapatkan informasi terbaru dari jubir PPATK.
Artinya sudah berjalan ya Pak ya.
Asal muasal dari uang yang didapat oleh Ferdy Sambo dan juga para tersangka.
Tapi saya menduga ya, uang-uang itu tidak dalam rekening.
Karena mereka adalah para apa.
Polisi yang faham.
Money laundering dong ke luar negeri uangnya di.
Mungkin dalam bentuk tunai.
Jadi kita ingat nggak ada satu pejabat peradilan yang pernah ditangkap dan sekarang sedang menjalani hukuman korupsi.
Pejabat peradilan tertinggi bahkan.
Saya tidak sebut namanya.
Di rumahnya kan di dindingnya ditemukan.
Duit dalam jumlah yang besar.
Waktu itu berapa miliar ya?
Ini oleh karena harus diekspos barang bukti apa yang ada.
Bagaimana kalau nanti ternyata di belakang hari betul itu ada.
jadi di expose lah
Ya. Jadi.
Expose lah.